Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Isak tangis mengiringi perpisahan kembali antara keluarga Korea Selatan dan Korea Utara.
Reuni antar keluarga ini terbilang sangat singkat jika dibandingkan dengan lamanya mereka terpisah.
Selama 3 hari, keluarga yang telah terpisah selama 7 dekade ini menghabiskan waktu bersama-sama.
Meski cukup singkat, 89 keluarga yang terpisah oleh perang ini saling memeluk dan juga mencium orang-orang yang mereka sayangi.
Ini mungkin menjadi kesempatan terakhir bagi mereka.
Lebih dari 85% mereka yang mendaftar reuni berumur lebih dari 70 tahun dan sekitar 21%
Berumur 90 tahun.
Peserta reuni ini dipilih dari undian dan sebagian berdasarkan usia serta kedekatan hubungan keluarga.
Sementara itu, ribuan orang lainnya masih berharap bisa hidup lebih lama untuk mendapatkan kesempatan reuni berikutnya.
Badan Kejahatan Nasional Inggris atau NCA menyatakan bahwa mereka berhasil menemukan sebuah pabrik senjata ilegal di Hailsham, Inggris.
Penangkapan dilakukan setelah polisi mendengar suara tembakan dari dalam unit bisnis di kawasan industri.
Operasi ini diduga terlibat dalam penyaluran senjata api kepada kriminal.
NCA menyatakan pabrik senjata ilegal ini berkedok bisnis perbaikan gearbox, dua pistol yang sudah terisi amunisi.
Beserta berbagai senjata dalam berbagai tahap produksi disita oleh polisi.
Selain itu, 3 orang juga diamankan oleh polisi setempat.
Sebuah patung berbentuk wajah mantan Presiden Argentina, Nestor Kirchner,
Di sebuah plaza di ibu kota Ekuador disingkirkan.
Hal ini dilakukan terkait dengan kasus korupsi yang melanda dirinya dan sang istri Christina Fernandez.
Patung yang disingkirkan ini merupakan satu dari dua patung yang ingin dihapus pemerintah.
Patung lainnya merupakan patung Kirchner yang berada di markas UNASUR.
Seorang supir secara terbuka mengatakan dirinya menyimpan catatan pengiriman uang tunai.
Dari eksekutif konstruksi kepada pejabat pemerintah dari tahun 2005 hingga 2015.
Nestor Kirchner menjabat sebagai Presiden Argentina dari tahun 2003 hingga 2000.
Dan dilanjutkan oleh sang istri, Cristina Fernandez de Kirchner, hingga tahun 2000.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report akan kami lanjutkan sesaat lagi.